Rabu pagi Rumah Lembang kembali dipenuhi pendukung pasangan calon nomor urut 2 Basuki Tjahaja Purnama dan Djarot Saiful Hidayat.
Dalam kesempatan ini Ahok membacakan visi misi resmi yang sudah diserahkan ke KPU.
Ahok menjelaskan bukti visi misinya yang tidak hanya berpusat pada pembangunan fisik Jakarta, tetapi juga pembangunan manusia.
Selain itu, ia mengungkapkan mengapa bisa tenang saat melakukan debat perdana yang diselenggarakan KPU pada pekan lalu.